Pengadilan Niaga Jakarta Pusat memutuskan perkara permohonan pembatalan perjanjian perdamaian dari PT Bank ICBC Indonesia.
Terhadap PT Sariwangi Agriculture Estate Agency dan PT Maskapai Perkebunan Indorap Sumber Wadung.
Dengan adanya putusan tersebut, maka aset kedua perusahaan akan dilelang dan dibagikan kepada para kreditur.
Menurut kuasa hukum ICBC, Swandi Halim dikutip dari detik.com,
Pihak terkait sudah sepakat dalam perjanjian perdamaian terkait utang kedua entitas tersebut pada 9 Oktober 2015.
Namun, utang yang seharusnya dicicil tidak dilakukan.
Berdasarkan catatan ICBC hingga 24 Oktober 2017, Sariwangi memiliki utang senilai Rp288,93 miliar dan Indorup sebesar Rp33,82 miliar.
Tagihan tersebut sudah termasuk bunga yang harus dibayarkan Sariwangi dan Indorup.